Kalau supirnya, Pak?
Oh, ada. Tenang aja, Bu, ntar.
Pak Temon, ada apa, Pak?
Tolong antarkan ibu-ibu ini nanti ya.
Bisa, Pak. Oke.
Aduh, Pak, maaf ya.
Nggak ada supir yang lain ya?
Tentu bisa dong, Bu.
Kalau nggak bisa melihat, mana mungkin Pak Temon ini bisa menyupir?
Kayaknya orangnya ngeraguin deh.
Ibu jangan ragu, Bu.
Pak Temon ini baru 5 kali nabrak kok.
Silakan Pak Tuan.
Bu, mari Bu.
Jalan sebelah sana dong.
Maaf, Pak, ya.
Bu, mari Bu, yuk.
Salon, Bu, ya?
Ya, terima kasih, Bu.
Pak, Pak, Pak.
Bukannya Bapak harusnya di depan.
Handphonenya nggak aktif ya?
Pah, bantuin Jingga ngerjain PR dong.
Nggak tahu papa lagi pusing apa?
Gilang, anterin adik kamu ke kamar.
Bantuin ngerjain PR.
aduh pak pak
Mana?

bukannya pak pak
bukannya pak pak
pak temon di depan
Ih, gak enak banget sih.
pak temon di depan
mana sih ini orang
mana sih kena
Kayaknya langsung bisa dimanfaatin nih.
Apa, Bu?
Bentar ya, berhenti di warung dulu.
Iya, sama. Gue juga aus.
Bu, beli mineral waternya.
Petirnya dong bikin jantungan, dahsyat.
Pegangin dong.
Udah, lo gak usah nanya.
Pokoknya tenang aja.
Ini buat Bapak.
Saya jadi nggak enak.
Biar Bapak nyetirnya lebih santai, Pak.
kalau udah roti sama itu gua nohon
Ngantuk ya, Pak?
Iya nih Bu, nggak tahu nih mata saya jadi, aduh, sepet banget.
Mati deh. Mau saya gantiin nyetir nggak?
Waduh, Bu, jangan, Bu.
Nanti saya dimarahin sama bos.
Lagian daripada bahaya, Pak.
Kita juga semua belum pada mau mati.
Iya deh, Bu ya.
Tapi saya minggir dulu, Bu, ya.
lalu aku telfa
Yah, lu berdua kok pada bengong sih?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
Patemonnya kita turunin, terus kita tinggalin.
Mobilnya kita bawa deh.
Enggak mau gue.
Gue juga gak ah.
Udah lu berdua tenang aja.
Dengan cara kayak gini hidup kita bisa berubah.
Emang lu berdua mau apa hidup kayak gini terus terusan?
Udah, cepetan bantu gue.
Ntar keburu kelihatan sama orang loh.
Yuk, yuk.
Iya, cepetan.
Ren, rumah siapa nih?
Ini rumah bos gue.
Kok muka lu berdua tegang banget sih?
Ya, gue masih kepikiran, Ren.
Itu nanti kalau Pak Temon ngelapor gimana?
Apa yang mesti dia laporin?
Yeh, Reni.

Kita udah nyuri mobilnya dia.
Ya enggak lah, orang dia pingsan.
Makanya lu berdua gak usah panik.
Gue ini adalah anggota jaringan pencurian mobil.
Mobil yang tadi kita pinjam itu.
Setelah gue dapet hasil.
Gue janji kalian akan dapat upah yang besar.
Itu tadi makanya lo ngasih fotokopi KTP palsu ya?
Sekarang terserah lu berdua.
Lo mau ikut bagus.
Enggak juga gak apa-apa.